Sejumlah pencari suaka asal Afghanistan mendirikan tenda di sekitar kantor Komisariat Tinggi Urusan Pengungsi PBB UNHCR, kawasan Kebon Sirih, Jakarta Pusat.
Para pencari suaka ini menunggu untuk diberangkatkan dari Indonesia sebagai negara transit ke negara ketiga.
Yaitu negara penerima pencari suaka yang meratifikasi konvensi PBB tentang status pengungsi.
Namun, waktu menunggu yang dibutuhkan tidak sebentar.
Ali misalnya sudah mengungsi selama 9 tahun di Indonesia.
Namun tak kunjung mendapatkan kepastian penempatan ke negara ketiga atau resettlement.
Konflik tak berkesudahan di Afghanistan menjadi alasan Ali serta warga sipil Afghanistan lainnya untuk meninggalkan negara asalnya.
Kalau di Indonesia sudah selama 9 tahun. Kalau di Tinta sudah dua minggu.
Setelah ini saya tidak ada kabar dari keluarga saya juga dari Afghanistan.
Situasi Afghanistan tahu kan sudah occupied sama Taliban.
Masalah security sudah jadi pengungsi, tidak ada pilihan yang lain.
Kalau ada pilihan yang lain, orang tidak mungkin pilih pengungsi.
Para pencari suaka mengaku lelah menanti kepastian.
Selama bertahun-tahun dari UNHCR.
Maher misalnya telah berupaya menghubungi pihak UNHCR untuk mendapatkan kepastian resettlement.
Namun sudah bertahun-tahun tak kunjung mendapatkan jawaban.
Because mentally, spiritually, and emotionally, I'm not satisfied.
I'm suffering, I'm thinking because I'm living in uncertain condition. So the only thing.
That can get me out of this condition, that is resettlement.
That I should come to know. We
I will live, but now.
tapi sekarang kita berada di jalanan
On the street, the kids.
They are supposed to go to school now. I must be in high school now.
So the only thing that we are demanding now, that is resettlement.
Nothing else.
Seperti inilah kondisi para pencari suaka yang bertahan tinggal di tenda-tenda pengungsi di kawasan Kebon Sirih, Jakarta Pusat.
Kebanyakan dari mereka memang berasal dari Afghanistan.
Mereka memilih bertahan di tenda seperti ini untuk hidup.
Sembari menunggu kepastian.
Penempatan lokasi pengungsian di negara ketiga oleh pihak UNHCR.
Karena Indonesia saat ini berstatus sebagai negara transit bagi pengungsi Afghanistan.
Kantor Badan Pengungsi UNHCR menjelaskan,
Alasan proses penempatan atau resettlement para pengungsi Afghanistan ke negara ketiga berjalan lambat.
Disebabkan keputusan menerima pengungsi bukan merupakan wewenang UNHCR.
Melainkan sepenuhnya milik negara-negara penerima.
Karena keterbatasan kuota inilah, UNHCR memprioritaskan penempatan ke negara ketiga.
Berdasarkan kriteria kerentanan pengungsi yang disepakati secara global.
Proses resettlement ini tidak sebentar, karena memang kuota resettlement ini sangat-sangat terbatas.
Dan ini bukan hanya untuk pengungsi di dalam Indonesia, tetapi juga pengungsi di negara-negara lain secara global.
Dari jumlah total pengungsi yang bisa mendapatkan resettlement.
Jadi mungkin itu salah satu mengapa resettlement ini memakan waktu yang tidak sebentar.
Sehingga masih banyak pengungsi yang belum bisa mendapatkan solusi ini.
Saat ini total ada 13.500 lebih jumlah pengungsi yang berada di Indonesia.
Dan 7.400 lebih di antaranya merupakan pengungsi asal Afghanistan.
Kecilnya kuota yang disediakan negara penerima pencari suaka.
Membuat proses pemindahan pencari suaka ke negara tujuan menjadi sangat lambat.
Para pencari suaka kelelahan dan hidup tanpa kejelasan di Indonesia.
Sembari menanti giliran penempatan atau resettlement.
Tika Beremau, Devi Fitriani, Ilham Aji, Jakarta.